Menarik memang ya, tagar STY out ini trending di lini masa setelah pelatih timnas Indonesia Shin Tae-yong.
Mengancam akan mundur kalau Iwan Bule mundur dari PSSI karena sudah didesak oleh masyarakat.
Suara netizen juga terbelah menanggapi pernyataan Shin Tae-yong.
Kita bahas bersama dengan founder Save Our Soccer, ada Apung Widadi.
Mas Apung, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Apung, ini akhirnya jadi perdebatan di lini masa seru sekali begitu ya.
Kalau sebelumnya ada desakan, kemudian sentimennya negatif terhadap PSSI.
Meminta untuk Iwan Bule dan jajarannya mundur begitu.
Kemudian di lini masa Sinteyong yang dilihat oleh masyarakat membawa prestasi untuk timnas Indonesia.
Mengancam untuk mundur.
Sebenarnya bagaimana Save Our Soccer melihat hal ini?
Apa bentuk solidaritas kah?
Atau ada tekanan justru?
Ya, yang pertama.
Saat ini sebenarnya kita masih berduka ya.
Dan fokusnya adalah tim investigasi, tim independen itu sedang mencari.
Yang bertanggung jawab.
Dan kemudian juga netizen juga menyuarakan untuk ketua PSSI bertanggung jawab.
Bahkan hari ini sore hari.
Rekomendasi tim TGIPF ke Presiden adalah.
Ketua PSSI dan pengurus mengundurkan diri.
Sudah satu track.
Kemudian ketika ada.
Dia menyampaikan seperti
Itu kayak semacam angin.
Semacam hujan di siang hari tiba-tiba gitu, kaget.
Coach STY itu fokus saja dalam permainan.
Ranking FIFA gitu.
Baru saja coach STY ini prestasinya bagus sekali.
Tetapi dengan komentar yang di luar lapangan.
Justru membuat publik masyarakat.
Dan kemudian menyuarakan STJO.
Bagus dalam membawa tim tactically-nya.
Atraktif.
Tetapi sayang sekali ketika.
Beliau komentar hal yang.
Nah, kemungkinan itu adalah solidaritas.
Tapi kalau di sisi lain.
Beliau sendiri mengatakan.
Saya akan libur.
Kita tidak bergantung pada Sintayong.
Toh sudah jadi.
Tradisi ketika ganti.
Ketua PSSI, ganti pelatih.
Jadi saya pikir ketika mau out.
Itu keputusan yang harus kita hormati.
Para pemain timnas juga diketahui.
Ikutan pasang badan nih.
Membela Iwan Bule.
Sebenarnya ada apa?
Kalau Save Our Soccer melihat ini ada apa?
Bentuk solidaritas ya.
Ada manajemen tim.
Itu mungkin hal wajar saja.
Wajar saja karena memang mereka bekerja sama.
Televisi itu wajar saja.
Alangkah lebih baiknya juga mereka berpikir.
Tentang apa yang terjadi di Kanjuruhan.
Ribuan orang.
Meninggal karena kesalahan.
Infrastruktur dan sebagainya.
Dan pertandingan malam. Harusnya itu yang.
Menjadi titik ukur, bukan untuk.
Pertahankan satu atau.
Apa namanya, pernyataan akan.
Out kalau misalnya Iwan Bule juga out.
Jadi solusi nggak sih sebenarnya, Mas Apung?
Karena kalau melihat desakan.
Dari TGIPF hasil rekomendasi.
Memang meminta out, tapi solusi.
Jajaran di PSSI kemudian.
Kalau Iwan Bule mundur ini?
Ikutan mundur begitu ya.
Ini akan jadi solusi nggak sih untuk apa reformasi?
Untuk perubahan besar besaran di dalam.
Nah ini di bola kita itu.
Lebih banyak asumsi.
Di luar lapangan, asumsi di luar kerja.
Jadi untuk mengukur.
Tolak kinerjanya tuh agak.
Agak rumit karena nggak objektif.
Ketua PSSI diganti.
Mengundurkan diri, Anda.
KLB dulu baru kompetisi dijalankan.
Itu pun sudah menjadi PR karena.
Mempersiapkan kompetisi itu nggak mudah satu.
Sebenarnya itu juga bukan merupakan.
Solusi gitu, karena sebenarnya.
Yang harus dicari adalah siapa yang bertanggung jawab.
Terkait dengan kesalahan itu.
Ini kok melebar juga ke.
Kedua terkait dengan.
Sintey, coach STY.
Mau mengundurkan diri.
Itu dinamakan solusi, itu bukan.
Solusi itu hanya emosional atau.
Mungkin bisa saja ada tekanan.
Tertentu, saya kurang tahu ya.
Tetapi harusnya coach STY tidak.
Melakukan itu karena kita sudah.
Mengapresiasi dan memang hasilnya bagus.
Jadi harusnya tidak.
Tidak ikut-ikutan mengundurkan diri.
Timnas sendiri dengan.
Walaupun kita tahu Mas Apung secara
Pemerintah begitu, negara.
Tidak bisa mengintervensi.
PSSI atas kejadian ini.
Mungkin nggak sih, seberapa besar?
Possibility-nya, kemungkinannya.
Kalau ada desakan mundur.
Memang akan mundur?
Kalau saya sendiri ya.
Piala Asia gitu.
Ketua PSSI tidak.
Didesak mundur oleh pemerintah.
Berganti manajemen, berganti.
Kepengurusan, saya sih mengharapkan.
Kalaupun berkenan ya.
Walaupun tidak ada ikatan dengan.
Personal dengan Iwan Bule ya.
Terus aja selesaikan PR-nya.
Piala Asia gitu.
Harapannya seperti itu.
Tapi kemudian ketika.
Memang sudah ada komitmen saya mundur.
Pak Ketua PSSI mundur, saya pun mundur.
Kita menghargai itu, tetapi di mata.
Apa ya, akhirnya mengatakan bahwa oh ternyata.
Rezimnya sama gitu.
Itu sangat disarankan.
Harusnya beliau objektif.
Lebih objektif lah di luar.
Isu-isu yang beredar.
Yang mengenai pengurus PSSI.
Juga tadi STY out atau.
Memang akan mundur.
Jika Iwan Bule juga diminta mundur.
Dan benar benar akan mundur itu.
Tidak terjadi ya karena.
Tadi netizen juga banyak berharap, banyak.
Menganggap bahwa nggak ada yang lebih berharga.
Dari nyawa menyusul keberpihakan.
Dalam tanda kutip Sintayong terhadap Iriawan.
Atau Iwan Bule. Mas Apung Widadi.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.